Anda masih menyaksikan Layar Demokrasi. Saya pengen ke Bang Faisal.
Apa implikasinya sebetulnya kalau Presiden Jokowi tetap mempertahankan orang-orang
Ataupun menteri-menteri yang bermasalah ini yang membebani dia sebetulnya.
Ya bukan dream team ya jadinya ya, bukan dream team.
Ada manuver manuver mereka yang memfasilitasi, kan ini salahnya banyak.
Nah, untuk menutupi kesalahannya dia butuh logistik lebih banyak.
Jadi nanti anggota DPR misalnya dengar pendapat di DPR.
Ada yang protes, gitu, ada yang keras gitu, didatangi butuh apa-apa.
Buat konstituen gitu.
Jadi upaya untuk cover up itu makin mahal dan akhirnya kan tidak efektif.
Kalau menurut Bang Eson, apa implikasinya sebetulnya kalau misalnya presiden tetap mempertahankan orang-orang ini?
Yang banyak masalahnya gitu.
Ya, isunya sih lebih soal tingkat kepercayaan publik ya terhadap pemerintahan Jokowi di periode yang kedua ya.
Nah, kalau yang pertama kan menarik tuh. Sekarang ini selisih sama KPK agak dikit tuh.
Menurut LSI, KPK itu 72% kepercayaannya.
Nah, ini akan berimbas menurunnya tingkat kepercayaan publik kalau misalnya Jokowi salah memilih menterinya gitu ya.
Kemudian kedua, publik melihat bahwa ini lebih tepat bagi bagi kursi partai politik.
Daripada membuat kabinet yang profesional gitu.
Apalagi dikatakan kabinet anti korupsi kelihatannya agak jauh karena pelibatan KPK sudah nggak dilakukan.
Kemudian dukungan terhadap KPK juga menurut kita dilemahkan lewat revisi undang-undang KPK.
Nah, ke depan.
Saya menduganya bahwa ya untuk isu anti korupsi barangkali akan landai-landai aja.
Ini akan muncul pencitraan-pencitraan yang dilakukan oleh Pak Jokowi lewat misalnya anak muda, talenta, regulasi dan sebagainya.
Yang kemudian ya Jokowi dianggap orang yang berjasa misalnya bagi teman-teman milenial.
Tapi bagi kita di isu anti korupsi kelihatannya kok agak jauh.
Oke, kita sudah bicara siapa yang in dan berharap masih banyak orang-orang baik yang out.
Nah, kita akan bicara soal nomenklatur karena kan kita dengar dapat informasi.
Bahwa presiden ini sedang menyusun nomenklatur.
Ada beberapa yang akan dilebur menjadi satu.
Ada juga badan badan yang dibentuk.
Artinya nanti kabinetnya akan sangat gemuk.
Nah, kita lihat bersama ini.
Perubahan nomenklatur kementerian.
Ini yang berhasil kita dapatkan dari sumbernya dari majalah Tempo pada bulan Agustus.
Kementerian Perdagangan dilebur dengan Kementerian Perindustrian.
Nah, menurut Bang Faisal.
Dicampur menjadi satu kembali seperti dulu berarti?
Jadi kita nggak bisa niru negara itu ya.
Jadi kalau Australia sekarang Kementerian Luar Negeri dan Perdagangan Internasional.
Jadi diplomasinya seimbang antara politik dan ekonomi.
Itu nomor dua berarti setuju ya?
Memang cocok berarti.
Kementerian Luar Negeri ditambah Perdagangan Internasional.
Jadi pedagang dalam negeri kan.
Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dengan Kementerian Perindustrian.
Lihatnya dari sini aja, Bang.
Beda binatangnya gitu.
Kemudian kepala staf presiden dihapus.
Atau dari sini juga bisa, Bang?
Kepala staf presiden dihapus.
Saya sepakat karena sebetulnya kepala staf presiden itu sesnek.
Dulu kan dibikin KSP buat Luhut.
Luhut belum terakomodasi di parlemen.
Kemudian diganti sama Pak Teten kan.
Nah, jadi Memang
emang gak efektif ya berarti kantor staff presiden selama ini kalau menurut bang
Tindih lah.
Ada staf khusus presiden, ada macam-macam.
Kemudian agraria tata ruang dan kehutanan.
Berarti ini kehutanan dan KLHK dan lingkungan hidup dipisah.
Kemudian kehutanan masuk ke agraria dan tata ruang.
Kehutanan ini kan preserve.
Kalau tata ruang itu ya keseluruhan gitu ya.
Jadi kehutanan sendiri aja kalau menurut saya.
Jadi cocoknya Kementerian Agraria.
Tata ruang dan lingkungan.
Oh, agraria, tata ruang dan lingkungan.
Kehutanan itu penghasil.
Berarti kehutanan sendiri.
Kehutanan, pertanian, industri, SDM itu penghasil barang.
Nomor 5 Kementerian Investasi.
Yes, paling sesat.
Karena investasi kita itu tidak begitu tinggi.
Artinya presiden ingin menggenjot investasi.
Investasi di Indonesia tinggi.
Tertinggi di ASEAN.
Kalau investasi dibandingkan PDB-nya.
Rata-rata negara lower middle, pendapatan menengah bawah.
Tapi kepala staf kantor kepresidenan Pak Muldoko mengatakan.
KPK menghambat investasi.
Oh, itu lebih kacau lagi.
Padahal investasi tidak terhambat secara keseluruhan.
Jadi tidak perlu ada Kementerian Investasi?
Itu paling sesat.
Kenapa ya kemudian dia berencana untuk membentuk Kementerian Investasi, apa sebetulnya?
Kalau Menteri Perindustriannya beres.
Menteri ESDM-nya beres.
Menteri yang lain-lainnya penghasil barang ini beres.
Jadi seluruh menteri itu kalau kerjanya bagus menghasilkan investasi.
Investasi akan datang dengan sendirinya.
Siapa yang mau investasi misalnya biofuel.
Tidak akan ada yang mau investasi pabrik baru.
40%. Tidak ada akan ada investasi kan.
Bagaimana, kan tidak mungkin.
Nomor 6, Kementerian Ekonomi Digital dan Ekonomi Kreatif.
Sepertinya ingin mewujudkan revolusi industri 4.0 atau gimana?
Nanti bertabrakan tidak dengan Kementerian Perindustrian tadi?
Oh, itu selalu ada tumpang tindih.
Jadi misalnya Menteri UMKM, Koperasi dan UMKM.
Di Perindustrian ada dirjen yang ngurusi UMKM juga.
Di kementerian lain ada ngurusi UMKM juga.
Seberapa urgent sih sebetulnya untuk ekonomi digital dan ekonomi kreatif ini sampai harus dibikin kementerian sendiri?
Sebetulnya ekonomi, apa sih tugas negara kembali ya?
Tugas negara adalah menyediakan infrastruktur agar pelaku ekonomi digital itu beres.
Kalau menurut saya ekonomi digital itu tugasnya Kominfo cukup.
Jadi kehebatan pelaku ekonomi digital dan ekonomi kreatif itu kalau tidak ada yang kementeriannya.
Kan kita sudah punya Bekraf ya, kenapa dia harus bikin ekonomi kreatif?
Oh, Bekrafnya barangkali di.
Mungkin dihapus atau di.
Atau Kementerian Ekonomi Digital dan Ekonomi Kreatif garis miring Badan Ekonomi Kreatif.
Itu Bappenas, Menteri Perencanaan Pembangunan dan Ketua Bappenas.
Nah, ini yang kita ke 9 dulu ya, biar ekonomi semua nih.
Lembaga Ekonomi dan Keuangan Syariah.
Ini gimana menurut Bang Faisal?
Kecenderungannya kan ke keuangan syariah ya.
BI itu udah ada yang ngurus.
Kalau perbankan saja ya, dan kalau.
Lembaga keuangan syariah.
Bukan perbankan saja.
Itu sudah ada yang ngurus BI.
Sudah ada yang ngurus OJK, cukuplah.
Tapi kan mungkin ini.
Mengakomodir Pak Kiai.
Nah, ini nomor 7 sama 8.
Badan Talenta Nasional.
Kemudian Badan Legislasi Nasional.
Dan yang kita dengar akan ada banyak badan-badan lainnya.
Yang dibentuk pada periode kedua ini.
Kalau menurut Mas Eson gimana ini?
Tidak akan menjadi gemuk ini.
Ya pasti akan gemuk.
Tadi karena tadi hanya satu partai yang.
Oposisi yang lainnya merapat kepada Jokowi.
Berupaya mendapatkan jatah menteri.
Nah, kayaknya Pak Jokowi mulai agak muter-muter tuh.
Kalau menteri nggak dapat.
Akhirnya dia bikin lembaga atau badan baru gitu ya.
Tadi ada Badan Talenta nih.
Apa pencari bakat?
apa
Apa bedanya sama lembaga pencari bakat gitu ya?
Badan Legislasi Nasional, apalagi kita ada BPHN.
Oke, kalau Badan Legislasi Nasional yang kita dapatkan informasinya ini untuk mengganti.
Jadi dari semua kementerian kemudian dijadikan satu di pusat legislasi nasional.
Di Badan Legislasi Nasional.
Empower saja BPHN-nya.
Kan salah satu ke.
Kegeraman Pak Jokowi adalah.
Terlalu banyak lembaga.
Makanya sudah dihapus sejumlah lembaga loh di era Pak Jokowi.
Hidup lagi yang baru-baru.
Tapi dengan banyaknya tambahan nomenklatur ataupun peleburan ya.
walaupun di undang undang kan memang maksimal tiga puluh empat
34 ya kan, atau minimal 34 gitu.
Nah, itu anggaran akan menjadi lebih banyak.
Kemudian aroma bagi bagi jabatan tadi yang sudah disebutkan oleh Mas Eson ini.
Semakin terlihat nggak sih sebetulnya?
Menurut saya semakin terlihat gitu ya.
Bayangkan misalnya di luar partai yang ada di parlemen.
Ada partai misalnya yang nggak masuk ya.
PSI yang kemudian jadi pendukung PBB juga kali ya.
Pendukung Pak Jokowi yang kemudian perlu diakomodir.
Mereka dianggap berjasa membantu Pak Jokowi terpilih di 2019.
Nah, kalau mereka tidak ditampung ke sini, mungkin khawatir soal jadi liar atau jadi oposisi baru.
Yang kemudian itu bagi Pak Jokowi yang katanya ke depan itu periode kedua ada tambah beban.
Ini justru akan jadi beban.
Nah, saya membaca begini.
Karena ya tadi semua partai-partai.

Diakomodasi menjadi gotong royong.
Karena saya membaca begini.
Kalau bicara soal revolusi mental ada integritas.
Etos kerja sama gotong royong.
Kayaknya masuk ke sini.
Beberapa pejabat partai politik, elit politik juga bilang bahwa ini saatnya kita gotong royong.
Jadi kayaknya kabinetnya jadi kabinet gotong royong.
Oke, kita akan teruskan pembahasannya sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami di Layar Demokrasi.